Setelah selesai, pabrik ini akan menghasilkan.
Produk yang dihasilkan.
Yang saya senang, ini akan menjadi
Dan 30%
Untuk ekspor. Dua-duanya baik.
Karena yang dipakai untuk
Di dalam negeri.
Itu menjadi substitusi.
Dari barang-barang impor.
Petrokimia yang kita lakukan.